Opanya harus ngumpet dulu gak sih?
Iya, tapi ngumpet di mana?
Gue juga yakin kalau Rara sekarang lagi sibuk suruh Davin buat sembunyi biar gak ketemu sama gue.
Sayang, ini mah kecil banget.
Nggak cukup ya?
Ini Davin udah mau pulang sekarang kok.
Ra, Opa pamit ya.
Katanya Opa mau nemenin Rara semalaman.
Bilangnya full, gak akan dicariin papa.
Dance-nya aja belum selesai.
Habis kalau papa nyuruh sesuatu.
Opa gak enak nolaknya.
Opa bakal sering main ke sini buat nemenin Rara.
Alamatnya sih benar di sini. Semoga.
komplek jati jaya jalan santani nomor dua belas
ntarin ke depan
opo pake dulu nih sepatnya
davin masih disini
Itu ada Dewi di depan.
Gak sopan banget deh, Rara.
Udah buka pintu, ditutup lagi.
Pasti dia kaget banget kalau gue datang.
Dewi ngapain sih ke sini?
Tadi tuh Dewi call Rara.
Supaya Rara temenin dia shopping.
Tapi kan Rara udah tolak.
Ih, nekat banget sih.
Udah, kamu jangan panik.
Ntar malah ketahuan.
Mendingan sekarang kamu temuin dia tuh sana.
Gue juga yakin kalau Rara sekarang lagi sibuk suruh Davin buat sembunyi biar nggak ketemu sama gue.
Sayang, ini mah kecil banget.
Nggak cukup ya?
jangan bersuara loh
Ruang tamu gue berantakan.
Gue juga baru sampai.
Pas tadi gue pengen ketok pintu.
Eh, lo udah buka duluan.
Jadi sama-sama kaget.
Mau datang ke sini.
Terus lo dapet alamat rumah gue dari mana?
Gue kesepian, Ra.
Tadi gue udah telepon Ani.
Dia lagi main sama adiknya.
Gue punya teman sekelas lo namanya Inka.
Dia yang ngasih alamat lo ke gue.
Karena gue pengen banget curhat sama lo.
Gue pengen langsung curhat sama lo.
Ada motornya di depan kan?
Itu motor kakak gue.
Soalnya dia tiap hari parkir di situ.
Gue pernah dianterin Davin pakai motor itu.
Opa Davin udah sembunyi.
Masih nangkring di halaman.
Yang punya motor kayak gitu cuma Davin doang.
Gak kuat, Ra.
Pak.
Jangan nangis.
Gue boleh masuk gak ke dalam?
Yaudah yuk masuk.
Biar ceritanya lebih enak juga di dalam.
Semoga aja Opa Davin yang lagi ngumpet di dalam.
Gak ketahuan sama Dewi.
Gue ke sana sebentar ya, Riva.
Ya, botol kecap?
Boleh minta saus sambalnya?
Itu kan ada.
Aku juga minta air mineral satu ya.
Boleh, ditunggu ya.
Tadi Aldino minta apa?
Terbaik. Makasih ya, Pak.
Waktu shift gue 15 menit lagi selesai.
Tapi lamanya kayak sahabat, tau gak?
Gara-gara gue harus layanin si botol kecap sama Aldino.
Udah, jangan nangis.
Gue sedih banget, Ra.
Bokap gue gak ada waktu banget buat gue.
Selalu ngurusin bisnisnya.
Sedangkan nyokap gue pulang pergi ke luar negeri terus.
Gak ada waktu buat gue.
Gue kesepian, Ra.
Tapi lo harus ingat, lo harus tetap bersyukur.
Walaupun orang tua lo sibuk.
Mereka kan tetap bisa ngasih apa pun yang lo.

Dewi, temen lo kan banyak.
Jadi tenang aja, lo gak akan kesepian kok.
Tapi Ra, gue pengen.
Pengen banget punya pacar kayak lo.
Lo.
yang bisa perhatian
Yang bisa perhatian.
Dan ada waktu buat kita kan?

Lo naksir sama temen sekelas lo.
Mending lo kasih tau gue aja gimana?

Siapa tahu kan gue bisa jodohin lo sama dia.

Ke.

Dia selalu aja pengen tahu siapa cowok yang gue taksir.
kalau gue bilang itu davin pasti rara udah gede kepala

Dan merasa puas karena sekarang kan Rara pacar.
Gak bisa cerita, Ra.

Gue juga belum tahu dia suka sama gue juga apa enggak.
Nanti akan ada saatnya kok.
Lo.
thank you rara
Ra.
Gue.
Lo tuh punya pacar yang baik.
Gue juga mau, Ra, kayak lo. Kasian.
Juga Dewi.
Gue gak mau nyakitin.